Pemerintah melalui Kementerian Ketenagakerjaan dan BPJS Ketenagakerjaan atau BP Jamsostek.
Memberikan subsidi bagi pekerja dengan upah di bawah 5 juta rupiah per bulan.
Total dana yang dicairkan adalah 2,4 juta rupiah per pekerja dengan rentang pencairan 4 bulan.
Mulai September hingga Desember 2020.
Menurutnya aktivitas masyarakat akibat pandemi COVID-19.
Membawa dampak bagi ekonomi di sektor informal dan usaha mikro kecil menengah.
Dan untuk mempertahankan daya beli pekerja dan UMKM.
Pemerintah mengadakan program bantuan subsidi upah.
Mereka yang berhak menerima bantuan subsidi upah atau BSU ini adalah warga Indonesia penerima upah.
Yang terdaftar sebagai peserta aktif BPJS Ketenagakerjaan hingga 30 Juni 2020.
Menerima upah di bawah 5 juta rupiah per bulan dan memiliki rekening bank aktif.
Pengajuan ke BPJS Ketenagakerjaan.
Atau BP Jamsostek dilakukan oleh perusahaan, bukan perorangan.
Proses dimulai dengan penyetoran data rekening pekerja ke BPJS Ketenagakerjaan oleh perusahaan.
Dilanjutkan validasi BPJS Ketenagakerjaan ke perbankan.
Terdapat 127 bank negara yang bekerja sama dengan program ini.
Proses validasi dilanjutkan ke Kementerian Ketenagakerjaan.
Dan dari tahap validasi terakhir inilah dana ditransfer langsung ke
Masing-masing rekening pekerja yang lolos validasi.
Rencananya pemerintah akan menyalurkan selama dua kali, masing-masing 1,2 juta.
Jadi total 2,4 juta.
Targetnya selama 4 bulan, jadi sampai dengan Desember.
Pemerintah akan menyalurkan 4 kali Rp600.000 kepada peserta BPJS Ketenagakerjaan.
Yang berhak mendapatkan bantuan subsidi upah.
Suryo Winarko, pekerja kebersihan di salah satu perusahaan alih daya di Surabaya, Jawa Timur,
Termasuk yang berhak menerima BSU.
Bapak satu anak ini sudah menjadi anggota BPJS Ketenagakerjaan sejak Januari 2017.
Sangat membantu lah untuk anak-anak, kemudian juga saya.
Karena dengan adanya seperti itu kita juga membantu untuk masalah pandemi seperti ini.
Di Jawa Timur sendiri,
Target penerima bantuan berjumlah hampir 1,9 juta pekerja.
Dan hingga 25 Agustus 2020 sudah terkumpul nomor rekening dari 1,57 juta pekerja. Wida Subianto, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.